Sesuatu sebelum dia kenapa-napa. Iya. Bisa amsyong dia. Shh, kalian diem dong, jangan bikin gue panik.
Ya gimana gue tau dia bakal berani manjat.
Aku takut kamu terkena pengaruh buruk aja dari dia.
Makasih ya, Kak, udah diingetin.
Ya udah kalau gitu biar berkas yang ini saya bawa pulang ke rumah ya, Kak.
Biar bisa dipelajarin.
kalau ada apa apa kabar di sini ya
Permisi, Kak.
Lo minta gue bikinin spanduk?
Iya. Yang penting tulisannya jelas dan gak usah ribet.
Nih, tulisannya dari kertas ini.
Dan gue mau selesai pulang sekolah. Bisa kan?
Kita sih oke-oke aja, yang penting bayarannya.
Nih, kalau segini cukup kan?
Cakep, cukup lah.
Tapi inget ya, pulang sekolah harus udah.
Eh, makan.
Duduk sebentar ya.
Tapi maaf nih ya, bukannya kebanyakan nyemilin mecin nih.
Tapi serius deh.
Masih nggak ngerti itu maksudnya spanduk buat apa sih?
Lo lagi gak kampanye partai kan, Beb?
Udah deh, gak usah pada kepo.
Nanti kalian lihat sendiri, pokoknya bakalan seru.
Yaudah yuk, cabut yuk.
Sama anak baru yang lagi pada kerja Hah?
Eh, taruh dulu deh, taruh dulu deh.
Itu ada apa ya? Kok rame banget?
Salma anak baru yang lagi Misi, misi, misi.
Salma anak baru yang lagi panjat sosial biar banyak yang naksir.
Yeay, ya sama inilah, yang mana lagi?
Itu tuh yang namanya Salma.
Oh, itu orangnya.
Heh, apa lo liat-liat?
Kelihatannya sih alim, sok nyari sensasi.
Yeh, yaudah cari aja yuk.
Jadi ini tuh ceritanya spanduknya buat ini, Beb.
Lo emang the best banget, my darling Dinda.
Ya lagian, siapa suruh main-main sama Dinda.
Yap, lagian siapa suruh juga dia macem-macem sama my darling Dinda.
Yap, bener bingo.
Dan gue yakin banget ya, pasti abis ini satu sekolahan kita pada ngajakin Salma.
Ya pasti kita yang bakal disalahin.
Ya, kalian diem dong.
Ya gue kan juga gak tahu.
Ih, enggak. Pokoknya kita harus ngelakuin sesuatu sebelum dia kenapa-napa.
Kalian diem dong, jangan bikin gue panik.
Ya gimana gue tau dia bakal berani manjat.
Udah deh, kita cabut aja yuk.
Lo ngapain pakai naik sini?
Lu kan bisa tinggal suruh gue.
Kok lo buru-buru banget sih jalannya?
Tadi siapa sih yang ngerjain lo kayak gitu?
Gue penasaran deh siapa orangnya.
Gue gak mau mikirin siapa pelakunya, Fah.
Udah yuk, kita pulang aja.
Yuk, yuk, pulang.
Hai Nat, kenapa?
Gue gak mau nuduh.
Tapi gue tahu ini spanduk bikinan lo kan.
Ya ampun, si Nathan nyeremin Bingo.
Tapi ya untung aja dia tuh gak ngamuk-ngamuk sama kita, Beb.
Kita di sini mau nganterin Salma, bukan lo.
Heh, gue sama Salma itu sepaket. Minggir deh.
Gak bisa. Kepala gua lagi pening.
Kalau dengar suara lu, bawaannya pengen muntah.
Ya udah nggak usah dengerin. Awas ah.
Jaya! Kenapa sih lo tuh cari gara-gara mulu sama gue?
Jai, Jai, Jai.
Ya kenapa harus ribut sih?
Sal, udah mau aja.
Lo di belakang dong.
Muka lo kayak nyium keteknya Budi, Nat.
Kenyut-kenyut mengerikan gitu.
Wah, lu, gua tuh selalu wangi. Emangnya lu?
Nat, lu kenapa sih?
Beda banget hari ini.
Ya nggak, Bud? Ceritalah.
Gue sebenarnya nggak apa-apa.
Cuma agak kesel aja sama Dinda CS.
Nah itu masalahnya.
Ah, gua tahu.
Pasti mereka gangguin Salma lagi kan?
Kasian si Salma.
Harus selalu ngadepin Dinda CS gara-gara gue.
Lo serius ya sama Salma?
Kita nggak pernah lihat lo kayak gini, Nat.
Kayaknya kita perlu bikin selamatan nih.
Kan lu jarang tuh.
Namanya jatuh hati sama cewek.
Wah, ini momen langka.
Ya kan? Bener nggak, Dit?
Bener juga sih, Nat.
Dah, gue pulang dulu.
Bentar, bentar, bentar. Alah.